Jumlah kasus terkonfirmasi positif virus corona masih terus bertambah.
Penambahan baru tersebar di 30 provinsi di tanah air.
Berdasarkan data yang dihimpun hingga Minggu 2 Agustus 2020 hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat,
Diketahui ada penambahan 1.519 kasus baru COVID-19 dalam 24 jam terakhir.
Provinsi DKI Jakarta menjadi daerah dengan penambahan tertinggi, yaitu 377 kasus baru.
Di bawah Jakarta ada Provinsi Jawa Timur dengan 180 kasus, Sumatera Utara 174 kasus, dan Gorontalo dengan 127 kasus.
Penambahan ini menyebabkan total ada 111.455 kasus COVID-19 di tanah air.
Berdasarkan data yang sama, terdapat penambahan 1.056 pasien yang dinyatakan sembuh dari COVID-19.
sementara pasien yang meninggal dunia total mencapai lima dua ratus tiga puluh enam